Rabu siang, Kejagung menetapkan Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Sebagai tersangka baru dalam kasus dugaan korupsi pengadaan menara BTS 4G.
Dan infrastruktur pendukung Bakti Kominfo yang merugikan negara hingga lebih dari 8 triliun rupiah.
Kejaksaan menyatakan Johnny terlibat dalam jabatannya sebagai menteri dan pengguna anggaran yang menandatangani proyek tersebut.
Direktur Penyidikan Jampidsus Kuntadi menegaskan,
Kasus dugaan korupsi pengadaan tower BTS ini bukan kasus pidana biasa.
Tapi ada satu titik poin yang harus kita cermati bersama di dalam kasus ini.
Kita ingat peristiwa ini dana yang digulirkan proyek senilai 10 triliun sekian.
Kerugian negaranya 8 triliun sekian.
Nah, ini mungkin perlu harus kita cermati bersama.
Bahwa ini bukan peristiwa pidana biasa.
Dalam kasus ini, sebelum Johnny G. Plate, Kejagung telah menetapkan 5 orang sebagai tersangka.
Di antaranya adalah Direktur Utama Bakti Kominfo, Anang Ahmad Latif.
Sementara sisanya yakni Direktur Utama PT Mora Telematika Indonesia Galubang Menak.
Tenaga ahli Human Development HUDEV Universitas Indonesia tahun 2020, Yohan Suryanto.
Tech Investment, Mukti Ali, dan Komisaris PT Solitech Media Sinergi, Irwan Hermawan.
Seperti dilansir situs resmi Kominfo, pembangunan Menara Base Transceiver Station BTS.
Merupakan bagian dari proyek penyediaan layanan 4G di 7.904 desa yang masuk kategori 3T.
Terdepan, terpencil, dan tertinggal.
Pembangunan menara BTS ini berlangsung dalam dua tahap.
pada tahap pertama menara bts dibangun di empat dua ratus desa kelurahan pada dua ribu tujuh belas
pada tahap kedua menara bts dibangun di empat dua ratus desa kelurahan pada dua ribu tujuh belas
kemudian pada tahap kedua sebanyak tiga tujuh ratus empat menara dibangun di dua ribu dua puluh dua
kemudian pada tahap kedua sebanyak tiga tujuh ratus empat menara dibangun di dua ribu dua puluh dua
Sementara itu, dalam laman resminya, Kementerian Komunikasi dan Informatika menyatakan
Menghormati dan mentaati segala proses hukum yang berjalan dalam kasus dugaan tindak pidana korupsi proyek Base Transceiver Station BTS.
Badan Layanan Umum BLU, Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informasi atau BAKTI.
Kementerian Kominfo tetap menjalankan penyelenggaraan pemerintahan dan layanan publik sesuai dengan tugas pokok dan fungsi.
Serta sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku.